Sementara itu, unjuk rasa menolak kedatangan Rizik Sihab di Makassar, Sulawesi Selatan berujung bentrok.
Insiden terjadi saat sekelompok orang yang tergabung dalam Aliansi Pemuda Cinta Damai Sulawesi Selatan.
Berunjuk rasa di depan Monumen Mandala Pembebasan Irian Barat, Jalan Jenderal Sudirman.
Masa menolak kehadiran Rizik Sihab yang dikabarkan akan ke Makassar dalam rangkaian safari dakwah.
Namun, aksi pada Selasa sore ini tiba-tiba ricuh setelah sejumlah orang tak dikenal memaki pengunjuk rasa dan melakukan penyerangan.
Bahkan, kelompok orang tak dikenal ini juga menyerang menggunakan panah dan badik.
Kericuhan mereda setelah aparat dari Polsek Ujung Pandang dan Polrestabes Makassar turun tangan.
Kasus ini kini sedang ditangani Polrestabes Makassar dan belum ada keterangan resmi dari polisi terkait kericuhan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.